Pagi ini pemirsa sudah datang nih, langsung kita datangkan Ayana ke studio Good Morning.
Inshallah I will. Ah, iya.
Iya, karena.
Oke, masih bersama kami di Good Morning, kita masih berbincang bersama Ayah.
Tadi di segmen pertama sudah menceritakan tentang bagaimana pengalamannya.
Di Korea Selatan ya, dan juga cerita.
Bagaimana Ayana.
Yana memang menjadi satu-satunya dalam anggota keluarga yang berubah ataupun memilih untuk menjadi agama Islam.
Di tengah minoritas di Korea Selatan, rata-rata mereka adalah seorang ateis ya, atau tidak memiliki kepercayaan apa pun.
Dan menggunakan hijab juga menjadi salah satu hal yang sulit di Korea Selatan.
Itu dia kenapa memutuskan untuk bekerja dan juga melanjutkan kuliah ataupun pendidikannya di Malaysia ya, Prap.
Betul. Nah, Ayana, things that also Indonesians hijabers love about you is the way you use your hijab, wear your hijab.
Where the inspiration come from? Oh, my hijab.
Inspiration. Actually, before this, I saw some Iraq women's picture. They always very hijab shari. So.
I just want to know about why they wear hijab every day.
So after this, I just searched the internet about hijab.
So I found actually before this I just thought hijab is black, hijab is just like shari, hijab is like niqab.
But after I searched the internet, I found really nice hijab fashion from Dian Pelangi, Ria Miranda.
And there are many fashionable hijabers here. So after this, I
I really eager to join that group. Hijab.
Yes, So actually you know Indonesian designer.
Like Dian Pelangi.
Yeah, we heard that you meet them, of course, in Indonesia.
So what do you think about their fashion, also Indonesian fashion in
Hijab? Oh, it's very nice because Indonesian fashion is very feminine and also very useful.
In life. Now today I wear another fashion designer's clothing.
If I wear this clothing, I can go everywhere.
Because in Korea, almost of a top is very short, so I cannot cover.
My hip, but if I wear.
tapi jika saya memakai pakaian desainer indonesia
I can go everywhere, I can do anything.
So it's very nice. Yeah, It makes
You more comfortable.
Comfortable ya. Make me more comfortable.
Jadi tadi Ayana bilang kalau sebetulnya inspirasi pakai hijabnya.
Selain pertama kali sempat melihat ya ada hijaber dari Irak.
Tapi juga desainer Indonesia seperti Dian Pelangi, Ria Miranda.
Itu juga menginspirasi Ayana dengan cara berpakaiannya.
Betul, dan sempat bertemu juga di Indonesia ya, berbicara soal itu.
Dan lebih nyaman, Ayana katakan.
Hijab untuk berkegiatan karena kalau di Korea Selatan kita bersama mungkin melihat dari beberapa media sosial juga kan memunculkan gaya-gaya busana yang lebih mini.
Ya. Now you also work as a hijab model.
Yes. Yeah. Before this, I worked in Malaysia as a
Model. As a hijab.
Okay, now we can see at our back. This is your photos.
We will have some of your photos, of course, wearing hijab.
Oh, that. So could you please tell us? Oh, ini is it in Monas?
Okay, so this picture taken a few days ago.
Okay, so let's talk about your fashion here.
Because many people want to know, curious.
About your
It's cool, I guess. How you mix and match? I just mix.

In Indonesia, I just wear only Indonesia.
Fashion because I really like Indonesian.
Fashion. That is hanbok is traditional clothing.
Korea. Oh, okay. So you mix and match hanbok with
Oh, bagus juga ya.
Is it?
There is Seoul. Oh.
So how you choose your hijab and
Also your dress color. Oh, it's following.
TPO. TPO is time, place.
Occupation. That's a very good.
Thing, I think.
jadi biasa saja apa namanya
Of

jadi apa yang anda inginkan
saya ingin mengingatkan kepada anda
bahwa saya ingin mengingatkan kepada anda
Dan juga aktivitas.
Pada saat itu. Betul. I've heard that.
You're going to fly to South Korea.
Tonight. Yes.
I go back to Korea. And
When do you have plan?
To go back again? Come back.
Ramadan period because in Korea it's really hard to spend Ramadan.

Say Indonesia.
About one month. For 2 months. Oh, for 2 months. Yes, Ramadan and Hari Raya. Yes. Okay, we

Ya, jadi nanti ya ditunggu Ayana akan kembali lagi ke Indonesia selama 2 bulan.
Di bulan puasa sampai Idul Fitri, karena banyak banget loh ini ya.
Yang WhatsApp saya, yang kirim komen ke Instagram saya mau kenal sama Ayana.
Thank you so much for coming here.
I hope you have a good life in South Korea and say hi to your family as well from Indonesia.
Ya pemirsa, tadi perbincangan kita ya dengan Ayana, salah seorang hijaber dari South Korea yang cukup viral di Indonesia.
Cukup viral dan juga saya yakin beberapa di antara terinspirasi ya dengan gaya.
Nah, usai.